Kali ini tentang nasib seekor gajah di Kebun Binatang Bandung.
Seekor gajah Sumatera koleksi kebun binatang ini mati pada hari Rabu petang.
Sebelumnya selama sepekan gajah sudah menderita sakit hingga terbaring sekarat.
Gajah Sumatera koleksi Kebun Binatang Bandung ini mati sekitar pukul 18.30 menit waktu Indonesia Barat.
Sejak sepekan terakhir, gajah bernama Yani tersebut memang sudah sakit dan terkulai lemas.
Yani sempat mendapatkan perawatan dokter hewan.
Luka-luka yang ada di badannya dulu.
Kemudian kami akan mencoba untuk menginfus.
Tapi kami sedang menunggu tim satu lagi karena yang perlengkapan untuk gajah itu lebih lengkap.
Namun tak lama setelah mendapat perawatan tim dokter bantuan dari Pemkot Bandung dan Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam BBKSDA Jawa Barat, gajah tersebut mati.
Gajah Yani sudah berumur 34 tahun.
Sejak masih berumur 12 tahun, Gajah Yani.
Diadopsi oleh Kebun Binatang Bandung.
BBKSDA Jawa Barat menilai pihak Kebun Binatang Bandung terlambat melaporkan kondisi gajah tersebut.
Sehingga gajah baru mendapat perawatan saat sudah sekarat.
Saya sangat sesalkan karena LK Kebun Binatang Bandung ini tidak melaporkan kepada kami.
Itu pada H.
Padahal hari sakit, mulai sakitnya.
Selain akan melayangkan surat teguran kepada Yayasan Pengelola Kebun Binatang Bandung,
Pihak BBKSDA juga akan menurunkan tim investigasi untuk mengusut kematian gajah.
Bangkai gajah rencananya akan diotopsi pada hari Kamis 12 Mei ini. Ini udah ditutup semuanya, Pak?
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.